Sementara itu menyikapi kesiapan arus mudik dan arus balik Lebaran mendatang,
Kementerian Perhubungan telah menyiapkan pos pemantauan nasional.
Untuk memantau kelancaran jalur laut, udara, dan darat hingga H+17 mendatang.
Secara keseluruhan untuk transportasi publik.
Baik untuk jalur laut, darat, dan udara.
Moda kereta api, darat dan udara itu operasinya 24 hari.
Jadi H-12, H1-12 sampai H2 plus 10.
Kalau untuk laut itu 37 hari.
Jadi H1 min 18 sampai H2 plus 17.
Karena yang untuk angkutan laut itu jaraknya jauh.
Dan perjalanannya juga tidak bisa secepat angkutan udara.